Deh, marahnya lama amat.
Abang jelek tahu kalau manyun begitu.
Iya, pegel ya.
Oh, seperti itu.
Dari tadi bininya udah nungguin aja barang-barang datang.
Iya, ini saya udah dapat kontrakan kosong.
Katanya besok juga udah bisa ditempa.
Jangan lupa persenan saya ya, Mid.
Mbak Rika langsung ke konter.
Kakak Ani, makasih ya.
Udah mau dengerin curhatannya Rika.
Kok sama-sama sih, Kakak?
Kan kakak Aninya gak curhat.
Ih, itu kan jawaban makasihnya Mbak Rika.
Gue gak ditegor.
Iya, Kakak Pur juga.
Nganterin Aminnya udah.
Ya, abang juga baru sampai.
Justru itu, ntar abang di dalam istirahat kopinya udah ada.
Tapi kalau bikin kopi jadi lama.
Mah habis kopinya.
Ada, tapi kan airnya harus direbus dulu sampai mendidih.
Oh, ya udah dah, teh manis aja ya.
Sama, kan airnya juga harus direbus dulu.
Udah kalau gitu air putih aja.
Nah, kalau itu cepat.
Udah, kan gue yang beli.
Jengkol.
jumel aun tylok
Jengkol.
cuman pesawat tanpa kerja
Kamu tapi.
Bapak saya.
Apa itu nggak boleh gampang menyerah.
Gue capek berjuang.
Sabar atuh Pur.
Deh, marahnya lama amat.
Abang jelek tahu kalau manyun begitu.
Abang geli ya.
Oh, seperti itu.
Dari tadi bininya udah nungguin aja barang-barang datang.
Begitu udah dateng diajak bercanda.
Oh, seperti itu.
Kalau diajak ngomong dengerin.
Dari tadi Bang Ojak udah bantuin Tati belanja.
Daripada ngojek duitnya kagak jelas kan.
Mendingan bantuin bini lo bikin kue.
Oh, seperti itu.
Jadi cuma ngaduk-ngaduk doang.
Gue udah ngasih kode berkali-kali.
Gue dianggap gak ada.
Sabar atuh, Pur.
Saya bukan ngeledekin kamu.
Saya teh cuma pengen bikin kesel kamu hilang.
Justru omongan lu bikin gue tambah kesel.
Kalau saya udah bikin kamu kesel.
Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Pur, sebenarnya saya juga pernah mengalami perasaan yang sama.
Saya merasa dicuekin sama Neng Rika.
Kalau Rika emang harusnya begitu.
Jadi perasaan lu sama gue itu beda.
Gak apa-apa, Mak.
Dulu aja dah.
Abang mendingan ngojek.
Ih, ntar kalau Ma tahu makin marah loh, Bang.
Jangan males atuh, Pur.
Masya Allah, Bu.
Apes banget toyo.
Kamu udah jalan sampai mana sama Mbak Rika?
Memangnya saya jalan jalan ke mana?
Ih, bukan soal jalan-jalannya.
Soal apa, Teh?
Kamu sama Mbak Rika serius?
Serius hubungannya, Amin.
Ngomong Sunda aja atuh.
Kalau ngomong Jakarta kamu nggak tahu caranya.
Kamu suka sama Mbak Rika?
Mbak Rika juga suka sama kamu.
Tapi saya nggak enak, Teh.
Gak enak sama
Siapa? Gak enak.
Sama teman seperjuangan saya, orang Sunda.
Ya iya atuh Teh, masa Kang Pur?
Oh, seperti itu.
Aduh, ngaduk adonan gitu doang kagak becus.
Bang Ojak becus kok, Mak.
Terus aja lo belain dia.
Udah jelas kagak becus, lo bilang becus.
Iya, Mak. Emang ojak kagak becus.
Abang jangan ngebantah emak terus.
Siapa yang ngebantah?
Justru abang ngasih tahu.
Tuh kan, sekarang abang lagi ngebantah Tati.
Sampai jumpa.